Ih, ngagetin aja.
Lama banget sih.
Kenapa tiba-tiba pulang ke Jakarta deh, Kak?
Ada jadwal apa gimana?
Kakak dengar kamu operasi ginjal buat orang lain.
Kamu tuh masih punya aku.
Semoga Bella senang dengan gelang ini.
Ini gelang yang cantik untuk istriku yang tercantik.
Sebaik.
Aku taruh di mana ya?
Supaya ini jadi surprise.
Aku taruh di bawah bajunya dia.
Supaya dia terkejut.
Bella belum bisa melupakan Afif.
Dia masih menyimpan fotonya.
Dia membohongi hatinya sendiri karena aku.
Aku gak bisa biarkan ini lama-lama.
Aku kangen banget sama kamu.
Tapi kita belum bisa ketemu, Afif.
Kita gak bisa ketemu dengan keadaan seperti ini.
Reno, dia udah pulang.
nanti aku buka
Aku antarkan kamu ke Afif.
Aku sudah mengikhlaskanmu.
Aku sekarang sudah punya ginjal Gavin.
Jadi kamu gak perlu kasihan sama aku.
Karena aku gak suka dikasihani, Bella.
Kamu boleh pergi jika kamu ingin pergi.
Datanglah ke Afif.
Aku udah sering bilang ke kamu.
Aku gak akan pergi ke mana pun.
Aku akan tetap di sini sama kamu, Reno.
Reno, lagi pula foto itu udah ada sejak jauh sebelum aku kecelakaan.
Dan kamu sakit.
Itu udah ada, Reno.
Aku pun sampai lupa kalau foto itu ada di situ.
Aku udah berjanji.
Aku gak akan kembali sama Afif.
Aku adalah istri kamu, Reno.
Dan aku akan tetap di sini sama kamu.
Katakan sekali lagi.
Berjanjilah padaku, Bella.
Katakan dengan jujur dari hatimu.
dan aku sebenarnya
aku benar benar percaya
Janji.
aku benar benar pihak jodoh
Jangan katakan itu jika tidak dari lubuk hatimu.
Selama ini keadaan keluarga kita sudah membaik.
Kamu peduli sama aku.
Aku hargai itu, Bella.
Jangan kamu berbohong hanya untuk menyenangkan aku.
Aku harus pergi.
Barusan Reno ngeliat foto Afif yang aku simpan.
Tapi aku udah simpan foto Afif tuh udah lama.
Sampai aku lupa kalau aku pernah nyimpan foto Afif di situ.
Dan sekarang Reno marah sama aku.
Dia kecewa sama aku.
Aku udah mulai mencintai Reno.
Tapi Reno gak percaya sama aku.
Aku tahu aku gak bisa kasih bukti apa pun ke dia.
Aku gak bisa kasih bukti supaya dia percaya sama aku.
Aku gak nyalahin dia.
Mungkin Reno butuh waktu, Nak.
Reno pasti akan melihat kesungguhan kamu.
Udah.
Reno.
Ngagetin aja.
Kenapa tiba-tiba pulang ke Jakarta deh, Kak?
Ada jadwal apa gimana?
Kakak dengar kamu operasi ginjal buat orang lain.
Ya udah kakak langsung schedulein pulang.
Kamu tuh masih punya aku.
Kamu kan bisa telepon.
Atau kalau sibuk WhatsApp deh.
Aku gak mau buat kakak khawatir.
Tapi kayaknya dari tadi kakak liatin.
Kamu kok lemes gitu?